Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Lagian kan gue udah janji.
Kalau gue akan jadi pelindung lo.
Dan di mana pun lo berada.
Jadi gak apa-apa kan?
Mumpung kita ketemu lagi di sini.
Lo gak kepingin.
Jawab pernyataan cinta dari gue.
Gue ada sesuatu buat lo.
Dan gue gak akan pernah capek buat ngomong itu sama lo.
Gue ada sesuatu buat lo.
Dan gue gak akan pernah capek buat ngomong itu sama lo.
Apa yang harus gue jawab ke pangeran?
Gue gak sanggup lagi nahan semuanya.
Apa gue abaikan aja permintaan Mel?
Mungkin gue masih bisa cari jalan lain.
Lo terharu ya denger omongan gue.
Gue akan buktiin sama lo, Put.
Dan gue adalah laki-laki yang pantas buat dampingin lo.
Tadi gue denger gelas pecah dari dalam kontrakan.
Setelah gue sama Pak Regar cek, ternyata demam nyokap lo makin tinggi.
Terus sekarang ibu gimana?
Pak Regar langsung bawa ke klinik Bakti.
Gue gak mau kehilangan sedetik pun waktu sama lo.
Sebelum lo jawab pernyataan cinta dari gue.
Sekarang mana yang harus gue pilih?
Nyatain perasaan gue ke pangeran.
Atau gue pilih kebahagiaan ibu sama Om Raymond?
Ini bener Rizky nulisnya rumah Bu Nawang sama Putri di sini nomor 17, iya.
Di dekat rumah Pak Regar.
Kok gak ada yang nyautin ya?
Apa nggak ada orang?
Cari siapa, Bu?
Ini rumahnya Bu Nawang kan, Bu?
Tapi Bu Nawang baru saja dijemput.
Dibawa ke klinik Bakti.
Oh, begitu ya?
Bu Nawang sampai separah itu.
Aku jadi nggak tega sama dia.
Berarti kalau semuanya nganter Bu Nawang,
Rumah ini kosong.
Aku bisa ngambil hasil medical check up-nya.
Milik Pak Jaka.
Tunggu apa lagi sih kulkas?
Putri kan mau cepet-cepet ketemu sama ibu.
Ya, gue tahu.
Tapi biarin gue yang nemenin Putri.
Lo kan tau sendiri.
Tante Nawang larang lo buat deket sama Putri.
Ntar kalau lo yang masuk, jadi panjang lagi urusannya.
Jadi biar gue aja yang masuk.
Tapi gue gak mungkin dong gak dampingin Putri.
Dia lagi ada masalah kayak gini terus.
Terus gue harus apa?
Gue harus dampingin dia lah.
Dan gue mau nemenin dia.
Usus goreng.
Gue boleh kan ikut ke dalam?
Lo jangan maksa Putri.
Ini urusan gue sama Putri.
Biarin gue masuk ke dalam sama Rizky.

Pasti paham kan situasinya sekarang kayak gimana?

Ayo. Apa jangan-jangan?
Ibu Nawang sakit karena stres ditekan sama daddy-nya Mel.
Gue gak habis pikir, kenapa daddy-nya Mel tega berkali-kali bikin Putri susah.
Beneran gak punya hati.
Gue harus selesain masalah ini karena gue gak mau Putri sama ibu terus-terusan menderita.
Ini Mel ke mana sih sebenarnya?
Ini lagi anak buahnya Jojo.
Susah emang punya anak buah IQ jongkok.
Gak pinter-pinter dari dulu.
Maaf ya kalau mau nawarin kartu kredit.
Kalau asuransi saya udah punya semuanya.
Ibu Nawang jatuh sakit.